Seorang warga yang diduga mengalami gangguan jiwa atau ODGJ.
Asal desa Ciwaruga mengamuk dan menusuk tiga warga yang merupakan saudara dan tetangganya.
Diketahui melalui sebuah rekaman video amatir.
Seorang bernama AE diamankan warga setelah melakukan penusukan terhadap tiga warga.
Kejadian bermula pada Senin sore saat AE akan dibawa ke sebuah pesantren yang ada di kawasan Subang.
Namun saat akan dibawa, ia malah mengamuk dan menusuk tiga orang warga secara membabi buta.
Akibatnya seorang warga tewas dengan sejumlah luka tusuk dan dua orang lainnya dirawat lantaran mengalami kritis.
Dia maju selangkah, saya maju selangkah.
Secara spontan tiba-tiba saya nggak tahu, tiba-tiba almarhum ini muncul dari belakang saya.
Dan tepat di depan saya dengan posisi nggak siap.
Muncul, datang tiba-tiba, langsung begitu dia muncul di depan saya, langsung si pelaku ini lompat.
Polisi membenarkan peristiwa penusukan yang dilakukan oleh warga Ciwaruga yang diduga ODGJ.
Kini ia sedang berada di Rumah Sakit Jiwa Cisarua untuk dilakukan observasi terkait kejiwaannya.
Pada saat mau berangkat, dia berontak, melawan, dan tidak mau diajak berobat.
Akhirnya dia melakukan perlawanan, mengambil alat tajam, kemudian ditusukkan kepada tiga orang.
Diketahui tersangka AE diduga mengalami gangguan jiwa dan jarang berinteraksi dengan warga, bahkan dengan saudaranya.
Namun menurut keluarganya, AE kerap mengasah senjata tajam yang berada di kamarnya.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.